Hanya di BI Talk. Acara paling keren se-BI Raya. Kita mulai dengan LP ini, Laporan Perekonomian Indonesia.
Tapi sebelum itu boleh dong kita pamer sedikit ya. Jadi saya juga sudah pegang bukunya nih, laporan I see. Wow. Iya.
Indonesia 2021. Luar biasa. Judulnya aja udah bikin saya pengen lari. Saking optimisnya.
Bangkit dan optimis, sinergi dan inovasi untuk pemulihan ekonomi. Apa isinya, Mas Solikin? Iya.
Sobat Rupiah, sebagaimana LPI selama ini, LPI kali ini juga menggambarkan.
Mengenai dinamika perekonomian nasional dan global. Apa saja tantangan yang kita hadapi?
Kemudian risiko-risiko apa, termasuk lesson learned apa, kemudian kebijakan apa yang dikeluarkan oleh.
Bank Indonesia bekerja sama atau bersinergi dengan pemerintah dan otoritas terkait, dan juga
Kemudian kita bicara bagaimana prospek ekonomi ke depan. Jadi isinya sangat lengkap ini dinamikanya.
Kalau di dalam nanti Sobat Rupiah bisa melihat di dalam narasi di dalam.
Ada berbagai macam isu-isu juga disampaikan, termasuk tidak hanya masalah data informasi, tapi
Juga didukung oleh hasil riset. Oke. Ya, jadi ini menggambarkan bahwasanya di dalam LPI kali ini sangat lengkap.
Mengenai dinamika perekonomian 2021 dan prospek ke depan. Dan ini yang menarik, Mas Erwin dan Sobat Rupiah.
Ini memang temanya tadi sebagaimana kita sampaikan tadi, ya. Kita dalam kondisi yang susah seperti tertantang seperti ini.
Kita harus tetap harus bangkit dan optimis.
Apa pelajaran terpenting yang bisa kita tarik di 2021 yang ada di buku ini?
Pelajaran terpenting adalah, pertama adalah bagaimana perekonomian Indonesia ini tidak bisa dilepaskan dari pengaruh perekonomian global.
Kalau kita lihat Betul. Sebagai small open economy. Sehingga apakah dengan demikian pelajaran penting juga perumusan kebijakannya pun menjadi berbeda dibanding
Betul. Jadi kalau dulu ya, biasanya tantangan ekonomi itu berasal dari sisi permintaan ya.
Bagaimana kondisi global itu mempengaruhi resesi atau krisis ekonomi.
Tapi sekarang ini yang utama adalah dari sisi kesehatan dengan apa.
Dengan munculnya apa istilahnya pandemi COVID itu yang membuat menghantam sisi penawaran.
Mobilitas berkurang, turun drastis, produksi berkurang, produksi jatuh. Ya.
Sehingga juga banyak pengangguran, orang juga bekerja juga susah.
Lebih kompleks. Jadi istilahnya membuat yang bermula dari sisi penawaran tadi ya.
Dari sisi produksi, kemudian apa? Ini bisa menghantam pada sisi permintaan karena orang banyak banyak yang nganggur.
Jadi pada saat tadi BI menggunakan jamu pahit.
Itu lebih kepada normalisasi. Itu persisnya apa, Pak?
Gini Mas, 2 tahun terakhir teman-teman ya, Sobat Rupiah,
2 tahun terakhir ini kan kita memang ekonomi ini kan memang kita dalam speed untuk mendorong pemulihan. Ya.
Dengan berbagai cara ya, termasuk dari sisi moneter ya, memberikan pelonggaran likuiditas, penurunan suku bunga.
Nah, pada masanya itu tahun 2022 hal itu akan
Ya, karena memang kalau kita bicara pada saat di Amerika atau negara maju itu melakukan normalisasi kebijakan,
Misalkan dia ngerem ya, apa namanya taper tantrum maupun juga mau meningkatkan suku bunga the Fed-nya gitu.
Maka di situ kita juga harus melakukan, sudah saatnya memang kita untuk juga melihat bagaimana respon kita.
Tapi tadi itu kelihatannya key message-nya berarti, Mas Sol. Saya ulangi kata-katanya Mas Sol.
Bukan berarti kemudian jamu pahit itu adalah pengetatan.
Ini semata-mata karena yang kemarin kita 2021 itu sudah sangat longgar. Betul.
Nurunin bunga, nambah likuiditas, quantitative easing, tidak bisa terus-terusan.
tidak akan tidak ada kebijakan yang drastis di dua ribu dua puluh dua
Tidak, tidak, Mas. Karena pada prinsipnya itu kita juga melakukan normalisasi itu istilahnya ya dinormalkan kan gitu ya.
Jadi bahkan juga kita apa rasio-rasio untuk mendorong apa ketentuan-ketentuan untuk mendorong intermediasi.
Betul, kredit ke UMKM, mendorong inklusivitas.
Juga dari sisi payment system, sistem pembayaran ya.
Sama, kita terus mendorong karena kita mempercepat digitalisasi, ya.
Target-target untuk pencapaian KRIS ya.
Juga berbagai instrumen-instrumen untuk mendorong ekonomi dan keuangan digital.
Nah, ini bagian dari sinergi tadi itu ya. Oh, iya.
Karena kita kalau umpamanya tadi pahit manis jamu.
Kalau saya lebih senang rem sama gas lah ya.
Ngegasnya dengan kendaraan apa?
Yaitu teman-teman yang ada di pesantren.
Yang ada UMKM juga ada yang syariah gitu ya. Melalui LPI ini.
Berkomitmen, bukan.
Saja mengenai transparansi dan.
Komitmen dengan
Nah, ini saya kira akan punya dampak besar bagi pemulihan ekonomi karena 99,9% kan pelaku usaha di Indonesia adalah UMKM.
Nah, ini penting kita untuk terus meningkatkan kualitas lapangan kerja kita.
Karena sekarang ini kan 97% diserap lapangan kerja itu oleh UMKM.
Buku LPI ini kan diharapkan selain menjelaskan juga memberi arah. Oke. Ya. Kalau
Bayangkan kalau memberi itu diterbitkan di tengah tahun Untuk Buat apa gitu?